Serbu diskon hanya di Motion Pay. Ya.
Nggak apa-apa. Tapi kata Pak Ustadz, ih malah kayak gitu. Kata Pak Ustadz, nggak usah.
Buat mengajarkan anak-anak pesantren Kunanta.
Siapa yang kita tunjuk atau yang terpilih.
Untuk ikut serta dalam lomba ceramah.
Tapi apa itu bisa berhasil ya Ube?
Kita ikut sertain anak santri di pesantren Kunanta ini.
Supaya dia bisa timbul jiwa kompetitifnya gitu.
Dan mereka dapat pengalaman.
Yang penting kita nggak usah.
Nargetin mereka untuk juara atau.
Minimal pulang juara 2 atau juara 3.
Ube, tapi kita perlu ada seleksi lagi.
Atau mungkin kita.
Be, baru saya mau ngomong begitu keduluan mau be.
udah cukup udah cukup
Udah cukup, udah cukup.
Waktunya baca komik.
Saya teh nyesel pisan.
Karena kemarin teh, kenapa ya saya teh nggak pinjem gamenya si Wawan buat main di sini.
Udah, besok aja pinjamnya.
Iya, besok aja. Aku juga mau pinjem ah.
Kita harus bikin BT-nya dihukum jadi menyenangkan.
Yuk kita baca.
Dari awal dong.
Seru juga ya.
Aku belum selesai baca yang ini.
Suara anak-anak nih.
Waduh, anak zaman now.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kok kayak suaranya Pak De.
boleh juga tuh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Anak-anakku para santri maupun santriwati sekalian.
Sebelum kita berbuka puasa bersama.
Ada pengumuman penting yang akan disampaikan oleh Bang Ube.
Mohon dengarkan baik-baik, mohon disimak.
Jangan sampai kelewat. Silahkan.
Terima kasih Ustadz Musa yang mantap dan santun.
Yang pertama, Ube mau minta doanya.
Kita harus doain teman kita yang sedang sakit.
Santri di Kunanta yang bernama Waluyo.
Nah, yang kedua ini yang lebih penting.
Karena pesantren Kunanta ini ikut berpartisipasi dalam lomba ceramah.
2 hari lagi nih.
Waktunya emang agak mepet.
Supaya berjalan dengan lancar.
Dan santri-santri yang kita ikut sertakan itu.
Nah, Ube, Ustadz Musa dan juga Ustazah.
Udah memilih siapa saja santri dan santriwati.
Yang ikut serta dalam lomba tersebut.
Udah siap semua? Udah mau tahu?
Yang pertama adalah Lina.
Lah, kok saya Bang Ube?
Kan masih ada waktu untuk belajar, untuk latihan, ya kan?
Tuh bener kata Ustazah Safa.
Yang kedua itu adalah
Astagfirullahaladzim.
Bang Ube, ampun Bang Ube.
Aman.
Berarti kemarin latihannya nggak sia-sia Le, ya nggak Le?
Nah, yang ketiga.
Terima kasih, terima kasih.
Terima kasih ya, terima kasih semuanya.
Atas bantu doanya dan dukungnya.
Kalian boleh ketik.
Halil nasi Kunanta.
Maksud Ube itu bukan Halil.
Minderku.
Sesama petani saling memikul.
Yang dipikul hasil panennya.
Sesama santri harus saling merangkul.
Bukan saling menjatuhkannya.
Nah, ini karena waktunya tinggal 2 hari lagi.
Oh iya, Halil, kamu jangan merasa nggak adil ya pemilihan ini ya.
Halil ini masih dalam hukuman.
Nanti buat Ali kita siapin lomba khusus.
Apa tuh, Ustadz?
Lomba ngukur jalan tol.
Panjang dong ya.
Membutuhkan ketangkasan yang luar biasa.
Nah, ini gue mau ngomong serius nih.
Karena waktunya 2 hari lagi.
Para santri dan santriwati yang terpilih akan belajar selama 2 hari.
Kita nggak menuntut apa pun.
Yang penting kalian kasih yang terbaik.
Dan yang penting ikhlas.
Lah, lah, lah. Kenapa?
Bantuin aku dong, Le.
Aku minta tolong buat pikirin caranya.
Biar aku nggak perlu ikut lomba ceramah.
Ih, aneh banget.
Kalau Ustadz udah nunjuk.
Berarti kamu harus ikut.
Tapi kan aku nggak bisa, Le.
Kamu kan santri teladan.
Dan kau.
Bukannya udah biasa.
Semua mikirnya aku ini santri teladan.
Haikal kan santri teladan kok.
Nggak bisa ikut selamat.
Bisa dilakuin oleh santri teladan.
Aduh, ya udah nggak apa-apa.
Ih, malah kayak gitu.
Kata Pak Ustadz.
Gak usah ditargetin menangnya.
Yang penting ada pengalaman.
Kamu mah jawabnya gitu terus.
Kata Pak Ustadz.
Kata Pak Ustadz.
Gitu terus nggak asik.
Soleh, Ustazah boleh bicara sama Haikal sebentar nggak?
Ada apa, Ustazah?
Haikal.
Ustazah mau kamu benar-benar membuktikan.
Kalau kamu bisa menjadi yang terbaik di sini.
Buktiin kalau semua yang dibicarakan Abah sebelum Abah meninggal itu benar.
Pesantren ini.
Kamu tahu artinya?
Jadilah diri kamu sendiri.
Supaya kamu harus percaya sama.
Kemampuan kamu sendiri.
Seperti halnya Abah percaya sama kemampuan kamu.
Bahwa suatu saat.
Kamu akan menjadi orang yang sukses.
Meskipun pada saat ini.
Kamu belum mengenal agama.